Kalau bisa sih bayar di awal, Be.
Lah, berarti satunya 2.000 dong. Mahal amat, Tat.
Ya kan dolar naik, Be.
Tat, mulai kapan pesan kue pakai dolar?
Ih, udah lama, Babe aja nggak tahu.
Lu berdua sekongkol kali.
Bini lo ada di rumah kagak?
Kira-kira bini lo sanggup kagak ya bikin kue buat ntar sore?
Kue kayak biasa.
Macem pastel gitu dah, buat 20 orang.
Kagak tahu apa nih.
Kagak tahu si Tati bisa bikin kue apa kagak tahu si Tati bisa bikin buat ntar sore?
Kagak tahu dua-duanya. Babe tanya aja sendiri Babe ke rumah noh.
Gitu ya. Yaudah kalau gitu antar gua ke rumah lu.
Kenapa telat?
Maaf teh, tadi Bang.
Anterin ya. Banyak pisan, Teh. Ih, kamu nggak mau? Siap, mau, Teh. Ya udah, nanti sekalian kirimin.
Foto resinya ke aku, soalnya customer suka nanyain. Siap. Mari teh. Iya. Bang Acong sukanya.
Diuber pocong. Cong sukanya kue pancong. Bayarnya ntar sore aja ya, Om. Sekarang aja dong.
Nih.
Nggak ada kembaliannya.
Tis, ada tukerannya nggak? Nggak ada, Pur. Tuh, makanya.
Babi masuk dah, tatinya di dalam. Lu pergi mana sih? Kan yang punya rumah lu. Lu duluan dong yang
Tisna nggak bisa nganter saya mah. Saya jalan sendiri aja. Bisa.
Meren.
Tapi kalau bisa sih.
Bayar di awal, Be.
Berarti 80.000 beh.
Berarti satunya 2.000 dong.
Mahal amat, Tat.
Tat, mulai kapan pesan kue pakai dolar?
Ih, udah lama.
Babe aja yang gak tahu.
Lu berdua sekongkol kali.
Dua kongkol kali, Be.
Mas, jadi bantuinnya.
Ya udah. Nih 50.000 dulu.
Iya. Kalau gitu gua pamit dulu ya.
Siapa yang mau minta bantuin?
Anterin Tati ke pasar buat beli bahan bahannya.
Aduh, nggak apa-apa nih ditaruh di belakang gini.
Bukan cuma bisa, gue jago.
Maksud Ineke, bisa nggak bawa motor sambil bawa kantong sampah?
Aduh, makasih ya Mas Pur.
Kalau nggak ada Mas Pur.
Ineke bakal ditegur sama Pak RT gara-gara numpuk sampah di depan rumah.
Mau dikirim ke mana aja?
Kalau pacaran jangan tengah jalan, minggiran.
Abang Ojak dan Caca Tati mau pi mana?
Mau ke pasar.
Di pasar mau borong kapa?
Bur, cang hijau.
Eh, Bu, mau beli?
Enggak, jangan jualan depan rumah.
Berisik, anak saya mau tidur.
bur cang ijo
Bang.
bur cang ijo
Bang.
bur cang ijo
Sampai jumpa.